Jumat pagi, masa pengunjuk rasa sidang sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi mulai berdatangan.
Petugas menutup beberapa ruas jalan di sekitar gedung MK dan melakukan pengalihan arus lalu lintas.
Sekitar 100 anggota massa dari Gerakan Nasional Kedaulatan Rakyat tiba di kawasan Medan Merdeka Barat pada pukul 8.30 pagi.
Masa menuntut MK bersidang secara adil dan menyelidiki kematian lebih dari 600 petugas KPPS dalam pemilu yang lalu.
Pengamanan dari aparat gabungan tidak terlalu ketat, meski demikian massa tidak bisa mendekati gedung MK karena terhalang barikade.
Sejumlah ruas jalan di sekitar gedung MK yang terletak di Jalan Medan Merdeka Barat telah ditutup sejak Kamis malam.
Jelang sidang perdana gugatan sengketa Pilpres 2019 yang digelar pada hari Jumat 14 Juni ini.
Guna mengantisipasi kepadatan.
Massa yang akan datang ke gedung Mahkamah Konstitusi.
Petugas Dinas Perhubungan Jakarta Pusat Kamis malam mulai memasang batu barrier di ruas Jalan Medan Merdeka Utara, Gambir, Jakarta Pusat.
Pemasangan mulai dilakukan di Jalan Medan Merdeka Utara, Gambir, Jakarta Pusat.
Selanjutnya dilakukan di Jalan Medan Merdeka Barat, Jalan Veteran, Jalan Majapahit, dan Jalan menuju Tanah Abang 1 dan 2.
Tim Liputan CNN Indonesia.